Aki mau ke taman seberang sana.
Kayaknya kamu sedang galau.
Kamu diselimuti awan hitam.
Kok Aki tahu?
Kenapa sih setiap aku perhatiin kamu dari tadi?
Gak semangat gitu?
Kenapa, Di? Kamu cemburu?
Iya sih, dikit.
Hari ini aku bener-bener apes deh.
aku gak mau
aku gak mau
Gara-gara kamu diomelin sama Pak Ustadz.
Karena kamu ngajinya salah-salah terus.
Bukan cuma itu.
Udah dari tadi pagi.
Pertama, aku bangunnya kesiangan.
Ke sekolah telat lagi.
Habis itu aku dimarahin sama guru piket.
Terus aku masuk kelas.
Aku sih dihukum guru.
Suruh berdiri terus depan kelas.
Pokoknya aku hari ini bener-bener apes deh.
Kalau apa sih itu biasa.
Lihat aja makanan dari tadi ngomelin sendiri mulu.
Odi, nggak boleh kayak gitu.
Itu penunggu di sini.
Soalnya kan kita dari tadi berisik terus.
Kalian semua gimana sih?
Masa pulang ngaji takut sama setan?
Sini biar aku buktiin.
Jangan, jangan Haikal.
Merah-merahnya makin dekat.
Mendingan kita kabur.
Mana ada hantu ngomong assalamualaikum.
Kok kalian pada takut ngeliat aku? Kenapa?
Tadi kan ada merah-merah.
Dikiranya ada hantu.
Mungkin itu dari cincin Mang Deden.
Pantulan cahaya dari bulan.
Cincin ini namanya batu akik merah delima.
Konon sih cincin ini punya.
Punya kesakitan ya?
Mau dong, Mang, satu dong.
Satu doang boleh nggak?
Udah kalau gitu kalian semua ikut ke rumah Mang Deden.
Pada waktu itu, di daerah Pasar Minggu ada anak yang bernama Riko.
Dia tuh sama kayak kamu banget kehapusannya.
Pas mau sekolah, bangunnya kesiangan.
Udah gitu di jalanan kena macet.
Sampai di sekolah, dia dimarahin sama gurunya gara-gara lupa bawa PR.
Ya, Mang Deden cuma mau nyindir aku aja nih.
Emang kenyataan, Mang Dadang.
Apa sih?
Udah, dengerin. Mang Deddy tuh cerita kayak gini tuh bukan nyindir kamu.
Mang Deden tuh cerita kayak gini karena semua kepesannya Riko tuh sama kayak kamu.
Belum tahu ceritanya udah sok tahu.
Sih? Udah, lanjutin ya.
Nah, setelah itu si Riko tuh berusaha mencari batu akik yang bikin supaya dia tuh nggak apes lagi.
Sampai nyari ke sana.
Wah, sampai pokoknya dia nyari-nyari deh.
Yang ini 200 aja, Mas, sudah murah. 50.
lima puluh ribu aja deh
Tuh keren, coba dipakai deh.
Masa barang bagus seperti itu ditawar 50.000, Mas?
Yang bener aja dong.
Tambahin dikit ya, Mas, buat makan bener, Mas.
Ya udah deh, kalau masnya cuma 50.000 uangnya.
Yang ikhlas ya, mudah-mudahan cocok sama Mas.
Iya, jadi gurunya itu dikasih lem di kursinya. Terus dia nggak bisa berdiri gitu.
Terus roknya gimana?
Woi, minggir lu, pecundang.
Tunggu lu.
Apaan nih maksudnya?
Lah, mana gue tahu kalau di situ ada kubangan.
Lo kalau apes apes aja deh, nggak usah nyalahin orang.
Oh iya, lo siap-siap aja nanti kalah dalam lomba renang.
Lihat aja, lombanya aja masih nanti.
Satu lagi, lo juga harus siap kehilangan sahabat lo.
Udah lah, jangan diladenin.
Ariel kan sifatnya memang kayak gitu.
Aku dapat ide.
Sepertinya aku bisa memanfaatkan situasi ini.
Aku harus bisa meyakinkan anak-anak itu.
Bahwa cincin ini bertuah.

Mau beli cincin ini nggak, Dik?
Ini cincin batu akik yang bertuah.
ini cocok buat adik aku
Ini cocok buat
Yang pelajar.
Ini bisa untuk ujian.
Dijamin kalau pakai batu ini.
Adik nilainya bagus.
Bunga, minum dulu.
Eko.
Aku liatin dari kemarin.
Masih mikirin masalah sama Ariel.
Bunga, kamu tahu nggak?
Beberapa hari yang lalu.

kucingnya tidak mau berhenti
kucingnya tidak mau berhenti
dan dia mati
Terus kucingnya dikubur nggak?
Banyak keapesan-keapesan dalam hidup aku.
Ya mungkin itu cuma kebetulan.
Enggak. Buktinya tadi kamu lihat kan, aku kecipratan.
Ya nggak sengaja kali.
Ya kamu kan gak ngerasain.
Riko, aku pamit dulu ya.
Kasian. Kayaknya dia mau nyebrang jalan, tapi kesusahan.
Bentar ya, aku mau bantuin dia dulu.
Sini Pak, biar saya bantu aja.
Terima kasih ya, Cu.
Emangnya Aki mau ke mana?
Aki mau ke taman seberang sana.
Kalau gitu, Riko pamit dulu ya.
Ki. Iya, sebentar.
Kayaknya kamu sedang galau.
Kamu diselimuti awan hitam.
Kok Aki tahu?
Kalau kamu mau penangkalnya, ikut sama aku.
Wah, berarti si Riko bebas dong dari kapesannya, Mang.
Ntar dulu deh.
Biasa, Bang, tinggalin belakang.
Aku sih nggak terlalu percaya sama yang kekuatannya batu akik.
Apes dan keberuntungan kita tergantung pada kerja keras dan doa kita.
Aduh, Bang, rumahnya masih jauh gak sih?
Terus jalan ceritanya sudah sampai mana?
Nanyanya satu-satu dong.
Itu rumah Mamang masih dua belokan lagi.
Hah? Dua belokan lagi.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Ini beneran buat saya, Ki?
Ya, buat kamu.
Saya jual murah.
Ya, itu sudah murah sekali.
Kemarin ada yang mau.
Membelinya 10 juta.
Aki nggak kasih.
Karena tinggal satu-satunya.
Yang lain sudah laku terjual.
Ya, kalau kamu nggak mau nggak apa-apa.
Cuman Aki hanya menyayangkan saja.
Kalau bukan kamu yang membelinya?
Saya ada uang, Ki.
Tapi saya taruh di rumah.
Boleh nggak saya ambil dulu?
Rumah kamu jauh dari sini?
30 menit udah nyampe.
Baiklah, Aki tunggu di taman ini ya.
Tanya semua orang di sini.
Mereka pasti tahu.
Kamu tuh gak boleh percaya gitu-gituan.
Cincin itu gak ada kekuatan apa-apa, Riko.
2000, Nga'.
Kamu nggak usah sok pinter.
Kamu yang udah bodoh percaya sama tahayul kayak gitu.
Itu bukan tahayul.
Aku nabrak kucing itu dan sekarang aku apes kan?
Tapi itu kebetulan, Riko.
Ya emang gak sengaja.
Kalau kamu nggak mau dengerin aku,
Bunga, jangan marah gitu dong.
Ih, lagian kamunya keras kepala sih.
Abisnya aku takut banget.
Kamu gak akan kenapa-napa.
Kamu gak butuh perlindungan dari batu cincin itu.
Hanya Tuhan yang bisa melindungi kita.
Dengar ya, kamu jangan percaya sama bapak itu.
Dia tuh penipu.
Kalau memang batu cincin itu hebat, kenapa dia jual?
Kan bisa dia pakai buat keberuntungan dan dia bisa kaya.
Ya udah, aku nggak jadi beli batu itu.
Nah, gitu doang.
Itu baru sahabat aku.
Dah Riko, sampai jumpa besok ya.
Bunga udah nggak ada.
Sekarang waktunya aku ngelakuin apa yang aku mau.
bunga jangan marah